Baru setelah dia berusia 4 tahun, orang tuanya menyadari bahwa ia membutuhkan bantuan.
Dari bahkan kita setelah bidding dan kita sudah tahu potensinya bahwa akan ada kejadian kayak gini.
Ya, kita lihat juga kan di Borneo sama di Hawks kan mereka nggak main-main juga, Chen.
Dan uniknya lagi ini Chan, uniknya lagi ini tim-tim baru ini banyak yang berafiliasi sama klub bola, Chan. Ini kalau
Indonesia menempati peringkat kedua sebagai negara penghasil limbah makanan tertinggi di dunia.
Soalnya banyak yang lumayan dengerin. Coba DH siapa aja, Cel?
Ya kan? Jadi semuanya fresh.
Namun beberapa kelompok pelayanan perumahan dan kesejahteraan migran membantah argumen tersebut dengan menyatakan.
Menyiasati harga, nah, bawang itu biasanya cuma berapa?
Termiskin itu masuk di garis kemiskinan biasanya.
Kita pilih secara spesifik daya beli masyarakat.
Puas menjajal kuliner lezat, saatnya menyambangi.
Tak hanya itu, teknologi ini telah diakui WHO dan telah diimplementasikan di 14 negara.
Dengan kesehatan mentalnya sendiri.
Itu pesangonnya saja belum dibayar kan begitu.
Benar, benar. Mulai lagi berkembang mengenai apa namanya pendidikan-pendidikan untuk menjadi apa namanya.
Jadi sebagai antisipasi caleg-caleg yang dalam tanda kutip pembayaran gitu ya, gitu kan.